Satu lah. Lo kan bakalan beberapa kali tampil. Ini cuma sewa kok. Ntar gue yang bayar.
Ella kan jadi nggak enak, Po. Apalagi ntar nyanyi Bang Jaya tahu, ntar Ella makin nggak enak aja. Ini duit gue kok, ngapain mereka
Mesti bawel. Ya ampun, Po, makasih deh. Cuma Mpo deh yang ngertiin Ella. Po, seumur hidup Ella, Ella nggak bisa ngelupain. Mbak, maju dong, Mbak, setapak. Maju. Maju lagi dong, Mbak, setapak. Mbak Lata ya? Lata ya? Iya, Ella ikut itu aja tuh. Audisi buat orang Lata. Audisi orang Lata. Iya kan? Oh iya. Ikut itu aja tuh.

Minta formulir dong, Mbak. Ini Mbak formulir latahnya, Mbak. Ya Allah, Mbak. Makasih ya, Mbak. Saya mau ikutan juga nih, Mbak. Makasih ya, Mbak. Sama-sama. Abang. Lu dari mana sih? Tadi kok nggak ada di antrian? Nanti
Kehabisan lagi gimana? Enggak, Bang. Nih lo udah dapat formulir teng. Kok bisa? Ye, tadi tuh kan sepi. Ternyata.
Episode Lata baru dibuka, Bang, tadi. Makanya Ella dapat formulirnya. Sepi. Sepi. Tuh, lu lihat. Jelek amat tuh orang, Bang. Iya, Bang, ya Lata.

Itu sampai si Yasin nanya-nanyain emak, nyusulin juga ke pasar ada apa? Oh, emak ke pasar? Iya. Iya, Mak. Tadi Ella ke rumah emak nyariin emak. Niatnya
Mau minta doa dari Mak yang tulus banget biar Mak doain Ella besok Ella mau ikut audisi.
Isi, Mak, dangdut mania dadakan. Oh, besok lombanya. Iya, Mak. Emak.
Selalu berdoa buat lo. Ella mohon doa restu banget nih, Mak. Ella bingung, Mak. Usaha yang Ella jalanin semua buntu,
Makanya Mak doain Ella yang tulus, Mak. Udah.
Udah, Mak udah maafin semuanya. Udah, Mak doain selalu buat elu. Ya. Ini kayaknya semua belum cukup, Mak. Mak tunggu dulu ya.
Ngapain? Ada, Deng. Buat apa lah? Ada dah, Bang. Itu baskom buat apaan? Hah? Udah diem aja. Ya gila, Mak. Kaki udah kayak kaki kuda, gupak di mana sih, Mak? Ya iya, emang gue dari
Ya kayak begini, gimana sih lo? Tapi biarin dah, Mak. Mak, nih Ella begini. Ella nyuci kaki.
Ampuni dosa Ella, Ma ya. Ella bingung banget, Ma. Ini cara terakhir kali, Ma, ya Allah, Ma. Biar Mama doain.
Ella, Mak. Ngapusin semua dosa Ella. Ella buat nebus kesalahan Ella sama Mama yang dulu sampai sekarang. Ma doain lah. Ma juga selalu doain buat lo. Semoga lo sukses, lo berhasil. Doain Ella ya, Ma. Ya Allah. Makasih ya. Ma selalu doain.
Buat lo. Jangan kau tanamkan cinta noda hitam. Aku tak peduli kau milik siapa.
Pernah aku melihat musik di taman.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila saja ku tahu.

Aduh, La. Lo kenapa sih kayak cacing kepanasan begitu?
Udah buruan lo tidur deh.
Nggak bisa tidur, Bang.
Lu tuh harus tidur.
Harus tampil, badan lu harus fit.
Lagi jauh juga, ngapain sih lo mikirin sampai nggak bisa tidur begini?
Waktu 30 besar, lu tidur.
Waktu eliminasi 10 besar, lo lebih tidur malah.
Kemarin-kemarin kan baru audisi.
Belum disiarin di TV tuh, Bang.
Kalau sekarang nih Ella mah langsung di TV, Bang.
Orang semua pada lihat.
Ella jadi bingungnya di situ.
Mana baju Ella belum punya.
Masa buat syuting kudu baju dari pasar, Bang, Ella make.
Udah deh, lu tenang aja.
Nanti abang akan usahakan pinjam sama istrinya teman abang, eh?
Banyak, 20 dia.
Yaudah, Bang tidur lagi dah.
Ya lu jangan lama, udah pokoknya buruan tidur dah. Eh, Gila, lo tuh kenapa sih?
Lu tuh kok kelihatannya lemes.
Dadakan kalau nggak ada duit, terus bingung mau beli baju apaan lagi.
Ngajakin elo lah.
Udah, mendingan sekarang lo ikut gue deh.
Udah, lo tenang aja ya.
Ella milih satu aja dah, Po.
Loh, kok cuma satu, La?
Lo kan bakalan beberapa kali tampil.
Ini cuma sewa kok, ntar gue yang bayar.
Ella kan jadi nggak enak, Po.
Apalagi ntar nyanyi Bang Jaya tahu, ntar Ella makin nggak enak aja.
Ini duit gue kok, ngapain mereka mesti bawel?
Ya ampun, Po, makasih deh.
Cuma Mpok deh yang ngertiin Ella.
Pok, seumur hidup Ella, Ella nggak bisa ngelupain kebaikan Mpok.
Mpo baik banget ya.
Terus emangnya ngapa sih, Pok? Mpok tuh baik banget sama Ella.
Karena kita sama-sama perempuan dan sama-sama menantu lah.
Gua nggak rela kalau lu tuh diperlakukan seenaknya gitu lah.
Sebenarnya lo layak mendapatkan lebih dari ini.
Gue juga pengen kayak lo, tetap tegar.
Meskipun cobaan gak pernah berhenti menghampiri lo, La.
Makasih ya, Po, Mpo baik banget sama
SMS kenapa biar Ella menang tuh?
SMS, HP aja kagak gablek.
Yang begini nih. Ya udah gini aja.
Eh, Tong, pan lu udah kelar nih makannya.
Nah, sekarang tinggal bayar ya.
Lantar dulu bang, nonton Ella dulu.
Baru soal utang kita omongin.
Ya iyalah, Bang.